Akhir-akhir ini masyarakat mengeluhkan proyek rumah dan juga apartemen mangkrak.
Padahal masyarakat sudah membayar down payment atau DP.
Bahkan ada juga yang cicilannya masih berjalan.
Namun proyeknya berpotensi mangkrak, alhasil kerugian diderita konsumen.
Lantas, apa yang bisa dilakukan oleh konsumen ketika menghadapi situasi seperti ini?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.
Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI, Sudaryatmo.
Selamat pagi, Pak Sudar.
Ya, selamat pagi Mbak Megi. Ya.
Akhir-akhir ini banyak sekali kasus di mana konsumen yang membeli apartemen ataupun rumah.
Dan sudah cicil, tiba-tiba proyek rumah ataupun apartemen tersebut mangkrak dan tidak berjalan lagi.
Akhirnya konsumen rugi dari data YLKI sendiri, Pak.
Ada berapa aduan terkait hal ini dan paling banyak pengembang dari mana saja, Pak? Ya, terima kasih. Jadi kalau dari statistik aduan konsumen itu memang aduan perumahan terkait perumahan itu masuk tiga besar. Kemudian kita bagi menjadi dua.
Jadi keterlambatan serah terima unit.
Nah, ini memang permasalahannya macam-macam ya.
Jadi ada yang persoalan perpindahan kepemilikan saham dari perusahaan itu.
Sampai ada dugaan apa mismanagement. Mismanagement.
Kemudian kalau dari sisi pengembang itu memang cukup merata ya.
Menyebar ke beberapa unit atau proyek apartemen di kawasan Jabodetabek dan sekitarnya.
Secara umum itu, Mbak Mei.
Ya, Pak Sudar.
Jika kita melihat kasus Meikarta di mana konsumen meragukan kejelasan proyek tersebut, bukan hanya delay saja.
Dan di sisi lain konsumen juga tetap diwajibkan menyicil dan tidak bisa menarik dananya kembali.
Namun di sisi lain ada keraguan terhadap proyek tersebut.
Apa sebenarnya yang bisa dilakukan?
Ya, bagi konsumen sebenarnya yang penting adalah dari sisi ini ya.
Dari sisi kepastian.
Karena konsumen kan sudah tidak hanya membayar DP sebenarnya.
Tapi melalui pengikatan jual beli apartemen, dia itu sudah membayar uang muka.
Bahkan beberapa kasus itu sudah dalam skema kredit kepemilikan.
Apartemen. Di satu sisi konsumen melaksanakan kewajiban membayar cicilan.
Di sisi lain konsumen juga butuh kejelasan dari developer.
Kapan unit ini akan diserah terimakan.
Kalau ada keraguan dari konsumen terkait dengan tanggal serah terima unit.
Mestinya developer memberikan penjelasan kepada konsumen.
Jadi yang dibutuhkan konsumen sebenarnya lebih ke sisi kepastian aja.
Kapan sih delivery akan dilakukan?
Kalau memang tidak bisa sesuai dengan kontrak itu apa? Kalau mundur, mundur berapa tahun?
Nah, ini yang poin penting bagi konsumen.
Karena konsumen tetap harus membayar cicilan KPA tiap bulan, begitu.
Baik, jadi konsumen memang berhak mendapatkan respon ataupun jawaban dari pengembang.
Tetapi ini seberapa kuat Undang-Undang Perlindungan Konsumen bisa melindungi konsumen?
Untuk kasus seperti yang kita sebutkan sebelumnya seperti Meikarta.
Ataupun apartemen.
Lainnya?
Ya, memang Undang-Undang Perlindungan Konsumen tidak mengatur secara spesifik ya.
Terkait perlindungan konsumen apartemen.
Tapi secara umum Undang-Undang Perlindungan Konsumen itu mengatur misalnya terkait dengan klausula baku.
Klausula baku itu terkait dengan ini kontrak yang tidak adil.
Jadi kita harus lihat apakah perjanjian penyitaan jual beli rumah.
Di kejadian apartemen.
Itu memuat konten konten yang bertentangan dengan undang undang perlindungan konsumen.
Terkait dari sisi fairness.
Misalnya dari catatan YLKI itu misalnya.
Jadi kalau konsumen membayar denda terlambat membayar uang muka.
Itu dendanya begitu detail.
Tapi begitu klausul terkait dengan serah terima unit apartemen itu ada yang tidak ada sanksi.
Kalaupun ada sanksi.
Ini yang merugikan konsumen.
Lebih detail sebenarnya diatur di undang-undang ini ya.
Undang-Undang Rumah Susun.
Di mana memang dimungkinkan mekanisme pemasaran itu pre-project selling.
Jadi apa sebelum unit itu jadi.
Itu pengembang itu boleh memasarkan unit kepada masyarakat, kepada konsumen.
Nah, ini yang mungkin harus ada persyaratan yang lebih ketat.
Lebih ketat apa.
Unsur-unsur apa sih yang harus ada ketika pre-polling itu bisa dilakukan?
Pengembang bisa memasarkan unit apartemen.
Terkait dengan tadi ya Pak.
Kepastian bahwa developer itu sanggup merealisasi unit yang dijanjikan.
Jadi persoalan-persoalan dasar seperti perizinan, penguasaan lahan, termasuk aspek teknis lainnya itu mestinya clear.
Jadi belum dibangunnya rumah itu.
Semata-mata belum ada pembeli.
Sehingga secara teknis begitu ada pembeli.
Itu ya konstruksi itu bisa dimulai.
Dan butuh waktu ya paling lama 3 tahun.
Mestinya seperti itu.
Baik, jadi dari catatan Anda memang saat ini undang-undang belum berpihak kepada konsumen.
Dan harus ada syarat yang spesifik untuk pengembang memasarkan produknya ke konsumen.
Untuk tentunya melindungi konsumen sendiri ya.
Dari catatan Anda, sebenarnya ada berapa persen, Pak,
Probabilitas kemenangan konsumen jika kasus tersebut dibawa ke tingkat pengadilan?
Ya memang ini ya.
Di dalam konteks delivery itu rata-rata instrumen yang digunakan kan mekanisme kepailitan.
Jadi sudah ada preseden di putusan pengadilan bahwa keterlambatan serah terima unit rumah atau apartemen itu masuk kriteria hutang.
Sehingga konsumen itu bisa mengajukan pailit.
Pilot itu juga ada dua.
Pailit, keputusan menjadi pailit permanen.
Artinya dilikuidasi sama tercapainya perdamaian.
Pengalaman YLKI itu memang bagi konsumen itu akan lebih realistis kalau ada gugatan pailit itu diselesaikan melalui mekanisme perdamaian.
Jadi ada kesepakatan.
Jujur dengan pengembang terkait tadi penyelesaian dari unit tadi.
Misalnya tadi apa dari serah terima rumah itu apa tidak sesuai kontrak tapi mundur beberapa tahun.
Tapi bagi konsumen ada kejelasan.
Kayak gitu.
jadi ya pak saya nggak bisa kalkulasi ya

Saya nggak bisa kalkulasi ya.
Tapi beberapa unit, beberapa proyek properti yang bisa diselesaikan melalui skema perdamaian.
Di mana YLKI juga terlibat itu lain.
Di proyek Bukit Sentul, Sentul City itu.
Dulu juga terjadi kepalitan tapi bisa diselesaikan perdamaian.
Jadi itu kalau kita bicara skema pengadilan atau pengadilan niaga atau mekanisme kepailitan.
YLKI mendorong supaya terjadi perdamaian dan pengembang.
Itu dengan perdamaian tadi juga komitmen.
Merealisasi kesepakatan perdamaian di dalam yang diputuskan oleh pengadilan niaga.
Baik Pak Sudar, selain Undang-Undang Perlindungan Konsumen dalam Permen PUPR nomor 11 tahun 2019 tentang PPJB,
Ini juga disebutkan jika pengembang lalai memenuhi jadwal dari mulai pembangunan hingga serah terima.
Pengembang harus kembalikan seluruh pembayarannya kepada calon pembeli.
Apakah hal ini bisa digunakan sebagai fondasi bagi konsumen?
Ya, sebagai sebuah solusi itu salah satu alternatif.
Tapi kalau dalam konteks proyek yang sudah berjalan, catatan YLKI itu skema penyelesaian melalui pengembalian uang.
Itu kalau di landed house itu bisa dilakukan karena dia bisa per unit ya.
Tapi kalau untuk hunian vertikal itu agak sulit.
Karena satu unitnya banyak, kemudian.
Juga tadi.
Kapasitas finansial dari pengembang itu juga belum tentu punya kecukupan dana untuk bisa mengembalikan dalam jumlah unit yang cukup banyak.
Jadi memang tadi ya Pak, aturannya itu spiritnya itu melindungi konsumen.
Tapi untuk landed house, perumahan tapak itu sudah sering itu dilakukan skemanya seperti itu.
Karena bisa diselesaikan per unit.
Tapi kalau untuk hunian vertikal ini catatan YLKI memang belum ada preseden.
Tapi itu juga bisa dicoba sepanjang kemampuan keuangan pengembang itu memungkinkan.
Walaupun ini juga dalam catatan YLKI itu butuh dana yang sangat besar.
Baik, Pak Sudar, apakah Anda juga mempunyai data siapa saja pengembang yang bisa diantisipasi oleh konsumen?
Kalau kita melihat memang proyek-proyek mangkrak ini sangat merugikan konsumen dan juga merusak ekosistem properti sendiri.
Ya memang ini ya.
Pertama memang ini ya.
Jadi kalau kita membeli unit apartemen.
Itu kan ada di pasar primer, ada di pasar sekunder.
Pasar primer itu ya tadi pre-project selling, unitnya belum jadi.
Ini memang lebih berisiko dari sisi konsumen.
Dan konsumen itu juga harus memperhatikan secara cermat dari sisi legalitas.
Kemudian kinerja track record dari pengembang.
Termasuk juga tadi prospek ke depan dari proyek apartemen tadi.
Dari sisi lokasi, macam-macam tadi.
Kemudian apa yang kedua ya pilihannya beli di pasar sekunder.
Kalau pasar sekunder kan lebih aman karena unitnya sudah ada.
Walaupun harganya biasanya lebih mahal.
Kemudian yang ketiga ini memang apa ya?
Jadi apa yang ketiga itu apa bagi konsumen ini juga ini ya.
Jadi kalau kita beli di kawasan dengan tower yang cukup banyak.
Itu biasanya itu memang bagi konsumen itu menjadi acuan dari tower yang sudah dibangun. Kan.
Jadi tower yang sudah dibangun itu apakah sesuai dengan schedule atau enggak.
Delivery-nya sesuai dengan schedule atau tidak.
Ini juga bisa menjadi apa.
Sama tadi apa, konsumen juga rajin-rajin apa melakukan.
Mencari informasi terkait kinerja dari pengembang.
Termasuk juga kalau proyek yang sudah berjalan.
Itu berapa banyak keluhan konsumen yang ada di sosial media atau di internet.
Itu juga bisa jadi referensi.
Baik, jadi konsumen harus lebih cermat untuk memilih pengembang.
Dan juga riset lebih dalam lagi.
Dan yang kedua adalah mungkin kalau misalnya tidak berani.
Untuk membeli dari pengembang bisa dari pasar sekunder seperti itu ya, Pak Sundar.
Terima kasih Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.